Awalnya tidak yang mulia, tapi begitu sampai lampu merah pertama.
Dari rumah Cempaka itu ambil ke kiri, tidak jauh, sekitar 1 kilo itu ada lampu merah.
Dia mulai bercerita dengan saya gitu. Kalau tidak salah seperti ini.
Dia manggil saya Lek. Lek, selama ini kau ada punya rasa jenuh atau tidak?
Rasa jenuh, Yang Mulia.
Terus saya tidak terlalu menggubris, kemudian setelah jalan.
Baru saya bilang, dia tanyakan ada nggak sih rasa jenuh gitu kan.
Kemudian kalau tidak salah saya jawab yang namanya bekerja.
Pasti ada rasa jenuh, saya bilang gitu.
Cuman saat itu saya sampaikan harus pintar-pintar mensiasatinya, Le, saya bilang gitu.
Jadi kita harus punya target.
Hidup seperti itu. Tahun pertama harus bisa berbuat apa.
Tahun selanjutnya harus berbuat apa.
Terus saya ingat betul yang mulia, ketika saya menyampaikan ya intinya kita harus punya resolusi.
Nah, di kata resolusi itu, Yang Mulia, dia menepuk tangan saya.
Sampai handphone saya jatuh ke kaki yang mulia.
Nah, kalau tidak salah dia sampaikan seperti ini.
Nah itu dia, gue gak punya resolusi Le gitu kan.
Kenapa? Saya bilang gitu.
Saya agak kaget gitu kan, kenapa?
Karena dia agak kenapa gitu kan, agak keras seperti itu bilang saya.
Karena kalau kita melayani pimpinan, fokus kita, konsentrasi kita tentu kepada pimpinan.
Tapi untuk diri kita sendiri harus ada yang.
Memikirkan seperti itu kurang lebih, yang mulia.
Yosua menjawab kalau tidak salah.
Nikah sama siapa? Dia bilang gitu.
Nikah sama siapa juga, Le, katanya.
Kemudian saya jawab juga.
Karena saya tahu dulu dia pernah punya kekasih itu yang di.
Saat itu saya belum tahu namanya siapa.
Yang di Jambi itu gitu kan.
Yang bidan itu le gitu kan.
Dia sampaikan seperti itu.
Udah enggak.
Terus dia sampaikan juga.
Makanya lah kau carikan aku cewek gitu kan yang betul.
Terus seingat saya waktu itu juga saya bilang.
Dikenalin kemarin nggak ada yang pas.
Karena memang beberapa kali yang mulia.
Sempat saya jodohkan juga dengan teman saya.
Gitu, ada beberapa.
Saya sempat menasehati almarhum Yosua gitu.
Kalau tidak salah.
Jos, kamu harus pinter untuk memanage keuangan.
Jadi jelas keuangan kamu tuh digunakan untuk apa.
Dia hanya diam, Yang Mulia.
Terus saya tidak mengerti.
Dia merespon itu ketika saya tanya.
Besok kegiatannya apa?
Terus dia hanya jawab seperti ini yang mulia.
Gak tahulah, jangan suruh aku mikir seperti itu.
Oh ya sudah, habis itu saya tidak menanyakan tentang kegiatan gitu.
Saat itu saya tidak berpikir dia ada masalah apa.
Seperti itu yang.
Saya belum nanya ada masalah atau enggak.
Tapi saudara sudah menyimpulkan pertanyaan saya.
Saya cuma tanya situasi saudara waktu selama 6 jam.
Bersama korban itu ngapain aja?
Kan saudara pergi berenam, eh berdua.
Dan perginya 6 jam.
Artinya kalau situasinya kaku.
Tidak mungkin selama itu kan?
Betul yang mulia.
Artinya kalian berbincang bincang.
Ngobrol ringan, terus bercanda, kan seperti itu.
Siap yang mulia.
Bahwa saya belum nanya ada masalah atau enggak.
Itu saya nggak nanya ke situ.
Kemudian tibalah sampai di rumah.
Pukul 00 lewat 1 ya.
Saudara sudah mulai nurunkan kue.
Sama nurunkan tumpeng tadi.
Berkenan kami lanjutkan yang mulia.
Jadi itu cerita dilanjutkan itu di Mie Gacoan yang mulia.
Di restoran namanya Mie Gacoan yang mulia.
Nah, di situ baru dia bilang gitu kan.
Kenapa kau minta carikan cewek, saya bilang gitu.
Nggak tahu mamaku gitu kan.
Suruh aku cepat nikah terus.
Sedangkan aku apa?
Sedangkan aku itu orang ulangi yang mulia.
Orang Batak itu pantangan.
Untuk melangkahi kakaknya.
Karena kakaknya waktu itu disampaikan belum menikah.
Seperti itu yang mulia.
Oh, mungkin ini masalah asmara.
Seperti itu yang mulia.
Mulia.